Pemukiman dan fasilitas umum di Semarang, Jawa Tengah terendam banjir.
Akibat banjir, siswa sekolah dasar pun terpaksa membersihkan ruang kelas.
Sebelum mengikuti ujian akhir semester.
Hingga Selasa siang, ratusan rumah di Semarang masih terendam banjir.
Akibat hujan deras bercampur luapan air laut atau rob.
Banjir terjadi di tiga lokasi, yakni Kelurahan Muktiharjo Lor,
Tambak Harjo, dan Sawah Besar.
Ketinggian air di sejumlah titik mencapai 50 cm.
Selain menggenangi permukiman warga.
Banjir juga merendam kantor Puskesmas Pembantu Kaligawe di Sawah Besar.
Meski begitu, aktivitas pelayanan medis tetap berjalan.
Pasalnya banyak warga yang sakit akibat musim hujan dan banjir.
Biasanya memang banyak yang terkena sakit gatal-gatal sih biasanya. Jadi makanya sudah kita tetap buka dan ada posko juga. Biasanya sakitnya paling seringnya gatal-gatal sama batuk pilek.
Lokasi sekolah dasar Kaligawe juga tak luput dari banjir.
Para siswa dan guru harus bergotong royong membersihkan ruang kelas.
Sebelum pelaksanaan ujian akhir semester.
Tapi begitu ada air, dia langsung mainan air.
Tapi bagaimanapun juga untuk kegirangan anak-anak ya.
Saya biarkan aja hanya sebentar.
Terus pekerjaan dilanjutkan dengan ngosek ruangan kelas, baru melaksanakan.
Pas.
Warga di lokasi banjir.
Diimbau untuk siaga jika hujan deras kembali mengguyur Semarang.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini dari banjir di Semarang,
Sudah ada jurnalis foto CNN Indonesia,
Ada Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Kami terhubung lewat sambungan telepon.
Selamat siang, Damar.
Baik, Damar, saat ini dari yang Anda lihat langsung di Kota Semarang,
Bagaimana kondisi di Kota Semarang?
Apakah masih terjadi banjir dan juga rop di sana?
Ya, sampai saat ini.
Genangan banjir masih ada.
Terdapat di Jalan Tol Kaligawe Semarang.
Yang merupakan akses jalur Pantura menuju ke arah timur.
Ke arah kota Surabaya.
Siang tadi air sempat
Genangan banjir sempat berangsur surut.
Namun saat ini sendiri.
Hujan mengguyur Kota Semarang.
Dan dimungkinkan.
Ketinggian banjir di kawasan ruas Jalan Kauligawe.
Itu akan kembali meninggi.
Meskipun beberapa pompa telah disediakan.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah dan pemerintah Kota Semarang.
Untuk mengurangi genangan banjir di ruas jalan Kaligawe, Renat.
Baik, Damar, selain menyediakan atau menambah lebih banyak lagi pompa,
Begitu kemarin sempat ada tinjauan langsung dari Gubernur Jawa Tengah.
Apalagi langkah cepat dari pemerintah daerah setempat.
Jawa Tengah dalam hal ini.
Untuk bisa mengurangi dampak banjir kepada masyarakat?
Memang satu-satunya cara yang paling signifikan adalah dengan.
Di mana memindahkan genangan air ini ke selokan drainase.
Namun pemerintah Provinsi Jawa Tengah bersama pemerintah Kota Semarang.
Menambah menindaklanjutinya dengan membangun.
Saluran gendong, drainase gendong dan saluran inlet.
Di mana ini akan melubangi samping-samping jalan raya.
Untuk kemudian air itu dibuang ke selokan yang ada di sekitar Renner.
Baik, Damar, dampaknya apa sih saat ini kepada masyarakat di Kota Semarang khususnya?
Setelah mengalami banjir, apalagi tadi Anda katakan sampai siang ini.
Bahkan di jalan tol Kaligawe ya, ini masih ada genangan air.
Kalau dampak dari
Genangan banjir yang ada di Jalan Kaligawe adalah
Arus lalu lintas ke arah timur, ke arah kota Surabaya.
Di mana akses ini merupakan akses utama dari
Truk-truk yang mengangkut.
Bahan sembako.
Dan bahan barang lain yang menuju ke arah.
Timur seperti Tuban hingga Surabaya.
Sementara di kawasan pemukiman penduduk.
Jelas ini sangat.
Mengganggu di sekolah sendiri.
Anak-anak siswa sekolah yang seharusnya mengerjakan UAS dengan nyaman.
Akhirnya mereka harus mengerjakannya dengan tanpa alas kaki.
Dan ada yang di luar kelas dengan.
Karena kondisi sekolahnya banjir.
Warga sendiri yang pemukimannya mengalami.
Kemasukan banjir, juga tengah mencari.
Cara supaya.
Banjir tidak kembali lagi. Padahal.
Menurut perkiraan BMKG sendiri.
Cuaca buruk, hujan deras.
Disertai angin masih akan berlangsung selama beberapa hari ke depan.
Ya, dengan.
Saat ini masih memasuki musim penghujan.
Apa imbauan dari pemerintah daerah kepada warga menghadapi musim penghujan ini?
Apalagi tengah diserang banjir seperti ini di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Ya, pemerintah.
Pemerintah daerah setempat mengimbau kepada masyarakat atau warga untuk waspada.
Bukan tidak mungkin.
Dengan cuaca buruk yang disertai intensitas hujan tinggi.
Akan terjadi banjir bandang seperti tahun-tahun lalu.
Untuk itu masyarakat diminta untuk selalu mengontrol.
Saluran selokan drainase di sekitar tempat tinggalnya.
Termasuk mengantisipasi.
Membangun bantalan-bantalan sebagai bendung sementara.
Sehingga ada sungai yang meluap dan menggenangi kawasan pemukiman.
Baik, terima kasih Damar Sinuko untuk informasi Anda.
Damar Sinuko, jurnalis foto CNN Indonesia dari Semarang, Jawa Tengah.